Ji, asal lu tahu aja nih Ji, hari ini seluruh krunya Haji Sulam mau dapat THR semuanya, mau?
Udah deh Ji, ya. Jangan-jangan nih THR-nya si Kokom dikasih ini pas malam takbiran.
Bareng beras 3 liter doang. Pak Haji, kalau timbang beras cuma 3 liter, paling cuma bikin ketupat doang. Iya nggak, Bang?
Jangan-jangan ntar nasinya berasnya beras perak yang dikasih.
Salam. Biarin, Bah, biar dia batal puasanya.
Sombong bener, Lebaran masih jauh. THR udah dia mau.
Sebaiknya abang ngumpulin pegawai armada bubur kita, Bang. Buat apaan pegawai dikumpulin? Buat dibagiin THR, Bang.
Itu sih THR-an gaya orang pabrik, gaya pengusaha yang nggak mau rugi. Jadi uang
hai assalamualaikum salam salam salam hai hai barji ini kasih soal si mali amutar mijik
Buat buka puasa barangkali atau jual yang lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Apa? Ji, ini kasus soal si Mali sama Tarmiji kita perpanjang apa perpendek aja? Yang pendek itu bajai, yang panjang kereta, yang pendek pikiran lu.
Yang panjang pikiran gue. Nggak usah diterusin. Ji, masalahnya nih Ji, yang gua tahu si Malia Matar.
Tarmiji udah nyari perlindungan ke tempat lu. Padahal dia lagi diubek-ubek sama si Kardun.
Jangan sampai nanti pada akhirnya lu diakalin lagi sama mereka berdua, Ji. Itu maksudnya, Ji. Udah, udah, udah.
Ya, omongan soal Tarmiji ame Mali.
Nggak usah diperpanjang lagi. Stop, nggak ada faedahnya, nggak ada manfaatnya.
Ya udah, lo bantuin Bang Sulam dih ngumpulin pegawainya ya. Buat apaan, Ji? Hah? Bukan jadi
Pada libur. Iya, sekarang gue lagi kepengen ngumpulin tuh tukang bubur gue. Terserah lu mau bantu.
Enggak, gua nggak maksa.
Kalau urusan buah.
Ngumpulin armada tukang bubur lu, Ji.
Kasih tugas buat gue berdua.
Lu duduk tenang manis di sini aja.
Ntar gue kumpulin.
Kang Kodir, bisa ribet nih.
Kalau bulan puasa nanti kita kagak bisa jualan lagi.
Cari duit bakal beli baju Lebaran buat anak bini kita.
Kalau kita dagang siang itu banyak mudaratnya.
Nggoda iman orang yang lagi pada puasa.
Kamu berdua teh tenang aja.
Mang Ojo teh yakin.
Haji Sulam sama emak nggak tinggal diam.
Pasti beliau-beliau itu memikirkan jalan terbaik para karyawannya.
Wah, mumpung ada Mang Ojo nih.
Nih gue pengen ke sini, pengen minta tolong sampein amanah dari Haji Sulam.
Emak ame Aji Sulam tadi titip pesen ame gue dengan sangat.
Para armada bubur suruh ngumpul di rumahnya Haji Sulam. Sekarang juga nih.
Mudah-mudahan bulan puasa ini jadi berkah buat kita semua.
Pada ke mana nih rombongan nih?
Mau ngadep Pak Haji Sulam, Bu Haji.
Mau nuntut THR kali.
Kalau pengusaha tuh lupa kewajibannya sama pegawainya.
Ya emang kudu dituntut, Bah.
Kalau kagak jadi disembarangin ntar.
Kan kasian juga pegawai selama sebulan nganggur, kagak dikasih THR.
Eh, Haji Muhyiddin yang pergi hajinya dua kali.
Tapi waktu pergi hajinya itu kagak ngelilingin Ka'bah.
Tapi ngelilingin peti telur.
Kagak ada habis-habisnya ya di dalam bulan puasa ngegosip terus.
Eh, Pak Haji, kasihan tuh si Kokom udah cemberut aja.
Jangan pakai ditahan-tahan.
Ji, asal lu tahu aja nih, Ji.
Hari ini seluruh krunya Haji Sulam mau dapat THR semuanya.
Udah deh Ji, udah deh Ji.
Jangan-jangan nih teh.
THR-nya si Kokom dikasih ini pas malam takbiran.
Bareng beras 3 liter doang.
Pak Haji, kalau timbang beras cuma 3 liter.
Paling cuma bikin ketupat doang.
Jangan-jangan ntar nasinya berasnya beras perak yang.
Biarin, Bah, biar dia batal puasa.
Sombong bener, Lebaran masih jauh.
THR udah dia mau keluarin.
Niatnya sudah kagak baik.
Kokom heran deh sama Bu Haji sama Pak Haji.
Tadi nuntutin mereka buat minta THR sama Pak Haji Sulam.
Kok pas tahu mereka mau dibagiin THR?
Pak Haji Ampu Haji jadi pada keki sendiri.
Bukan keki, Kokom.
Tapi Umi kagak demen ngeliat orang lagunya kayak begitu.
Bagi-bagi THR bulan waktunya, itu namanya sok.
Selalu kagak mau kalah sama kita.
Apa sih maunya?
Nah, supaya Pak Haji dan Bu Haji nggak kalah saing.
Lebih baik THR Kokom dikeluarin sekarang aja, Bu Haji.
Enak aja lo lantas deh minta diduluin deh.
Kerja aja belum bener lo.
Sakit udah 3 hari baru masuk.
Jadi begini bapak-bapak ya.
Kami sekeluarga ini kan udah mutusin.
Bahwa selama bulan Ramadan warung nggak buka.
Nah, demi kemaslahatan kita bersama ini.
Maka uang THR akan kami bagikan lebih awal.
Bar, di bagian sekarang deh.
susah nyatu nih
Kasih.
Makasih, Bang. Makasih, Pak Haji.
Nah, selain itu juga ya.
Uang tabungan nih yang udah selama setahun ini.
Untuk nutupin keperluan.
Selama bulan Ramadan.
Yang udah nggak dagang lagi nih.
Gimana kalau duitnya kita buat modal dagang?
Buka puasa, Pak Haji.
Ya itu dia.
Emang kami sekeluarga juga mikirinnya yang kayak begitu.
Tabungan lo semua jumlahnya lumayan kok.
1,5 juta lebih.
Gerobaknya mau aye pinjem.
Emangnya Saipul mau dagang bubur?
Iya sih sedikit.
Nanti ditambah sama bakso.
Maksudnya biar para pelanggan kagak terputus gitu, Pak Haji.
Iya, Pak Haji.
Kita jualan abis taraweh.
Ame menjelang sahur, Pak Haji.
Begini aja Bang Kodir.
Sama Saipul ya.
Itu tinggal dikoordinasi aja deh.
Mungkin juga ada yang pengen coba.
Kayak Bang Kodir sama Saipul nih.
Ya silakan aja.
Nanti koordinasi sama bagian dapur.
Terus kalau masalah bakso.
Terus terang nih.
Saya ini bukan ahlinya.
Jadi silakan deh.
Cari resep masing-masing ya.
Tapi sarannya Bang Sulam itu harus dicoba.
Jangan sampai langganan kecewa.
Bakso bubur juga enak.
Kan belum dicoba.
Makanya dicoba dulu.
Perpaduan bakso sama bubur.
Bumbu atau resepnya.
Nanti biar aye cari yang sip.
Iya, Pak Haji.
Sementara baksonya kita beli di pasar.
Sebelum kita bisa bikin sendiri, Pak Haji.
Ya boleh boleh aja.
Itu namanya ada inovasi baru.
Hidup Purba.
HS. Apaan tuh berubah HS?
Hidup bubur bakso Haji Sulam.
Biar lain kedengarannya.
Ya terserah Bang Ojo dah.
Yang penting saya sekeluarga nih.
Hidup Purba HS, hidup.
Pak Haji, kalau gitu ayah sama teman-teman mohon pamit.
Iya deh. Terima kasih, Pak.
Udah capek banget gue rasanya.
Nih, Mahmud begini bukan karena ngemis.
Tapi minta modal buat dagang korma.
Ye, nggak.
Nyadar kali ya.
Di hartanya Bang Muhyiddin itu sebagian itu hak aye.